Selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Istilahnya itu bonus lu dapet most improved player gitu.
Terus sudah kelar, taruh lagi di yang paling bawah supaya atasnya juga mateng.
Kita bisa lihat di sini ada motor-motor yang terparkir di trotoar.
Sambut dengan nyanyi, yang berdosa pulang.
Yaitu Kopi Tawa, kepanjangan dari Kopi Susu Etawa.
Yang akan dilaksanakan oleh para remaja begitu ya, usia 12 sampai 17 tahun.
Bahkan khusus Kota Makassar, pencapaian vaksinasi hampir 9.
iya memang seperti itu tetapi kami sendiri dari p tiga dan p empat ini juga sudah dekat dengan peran perempuan yang masih ada di daerah pedesaan ini
Meskipun sebentar, tidur bisa mengembalikan tenaga dan cukup kuat untuk melanjutkan perjalanan.
Creature. So you can now buy chocolate Easter bilbies in the same

Kita nih take di tanggal 11 bulan 11.
Pada kebiasaan yang ditanamkan pada diri sendiri.
Akhirnya rasanya tuh badan terasa lebih lambat, lebih kaku.
Sudah tidak bisa lagi mengakses yang ada konten jual beli organ.
Artinya sumber bahan bakunya. Ya.
Tapi kalau misalnya ntar bikin klub yang ngelatih?
Kucingku udah fully vaksin 3 kali yang wajib, rabies juga udah, dan itu nanti diulang setiap setahun sekali pengulangan.
Karena kemudian sudah ada terms and condition yang disepakati lah begitu ya.
Atau informasi perdamaiannya juga.
Hemat waktu sih, hemat waktu dan kayak bisa kapan aja.
Kita akan lihat pemirsa, untuk menempuhnya harus terlebih dahulu.
Anak tikus dan induknya akan dirawat di kandang khusus selama 3 pekan ke depan.
Peninggalan lainnya yaitu sebuah batu hitam besar.
Sebuah restoran Jepang yang ada di Petitenget, Bali tidak hanya menggunakan bahan-bahan dari negaranya,
Banyak banget yang kita perlu kuasain karena salah satu olahraga yang butuh kesabaran dan butuh jangka panjang untuk kita belajar.
Main jelek ya kita dicaci gitu loh.
Jadi ini bulan November, bulan Oktober itu.
Awalnya papa nggak setuju kan, tapi lama-lama Sultan jelasin, jelasin, jelasin.
Bahwa kasus aktif itu sampai saat ini ada 7,02%.
Hal-hal apa saja yang dia butuhkan dari pasangannya.
Pada Jelajah Mudik kali ini, saya akan mengajak Anda
Bukankah menarik bahwa Allah yang hidup
Jadi kita semua harus merasakan manfaat dari konservasi itu.
Iju pun mengembangkan varian rasa pada dorokdoknya.
Hal tersebut mengkhawatirkan bagi para pembela neurodiversity.
Yang ketiga, hindari makanan dan minuman pencetus.
Flo yang tergabung di grup 3 untuk pilihan yang sudah.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Meski masih ada banyak tantangan bagi pesepeda, Fahmi mengatakan sudah banyak masyarakat yang menerapkan bersepeda sebagai bagian dari rutinitas.
28 Rookie of the Year nggak apa-apa ya kak ya?
Ya waktu SMA-nya udah lumayan lah gitu.
Jenis olahraganya juga sudah dikasih tahu tuh yang pas yang mana.
Kakak kan terakhir kan ikut scrimmage banyak banget nih sama yang udah pensiun-pensiun kan istilahnya gitu kan.
Jadi apa ya, ada momen kehilangan penonton gitu ya ketika kalian sedang apa, puncak-puncaknya, tinggi-tingginya gitu?
Gue udah sengaja kosongin hari lah buat.
Oke, mari kita laksanakan secara konsisten.
Para leluhur sangat kreatif memanfaatkan beragam hasil bumi untuk menciptakan rasa manis.
Oleh peneliti dari Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Perdamaian dan sebagainya, kembali lagi back.
Banyak yang pasiennya banyak tuh di ngantri dan sebagainya di Indonesia. Ini.
Cm pada Minggu pagi.
Karena sebuah kegagalan proses hidup terlalu dalam.
Lagi kan, Bu.
Ketika saya mendapat itu, maka saya teruskan kepada guru-guru saya.
Saya menjajal salah satu akomodasi berkelanjutan.
Sebenarnya akses dan segala sesuatunya.
Jadi agak beradaptasi dengan cara bicaranya aja. Ya.
Dan saya lihat sih angkatannya mereka banyak prestasinya.
Yang memiliki kedalaman hingga 15 meter.
Edukasi ini untuk dimasukkan.
Kebetulan saya juga sempat mengikuti diet ketogenik tinggi lemak.
Kemudian dikembangkan secara menyeluruh di seluruh wilayah Provinsi NTB di tahun 2018.
Adanya festival ini kita jadi tahu ya, enak banget sih.
Terus kalau ngambil majornya itu gimana, Dila?
Satu porsi telah tersertifikasi halal dan memiliki prosedur pengemasan sesuai standar BPOM.
Nah, ini menjadi persoalan utama yang seharusnya kita lihat.
Jadi mereka bisa dive, bisa menyelam sangat dalam, sekitar 2000-an meter.
Hal ini mereka lakukan bukan tanpa alasan.
Iya, kita sudah terima laporan sebelumnya gitu kan.
Jadi memang mereka ada, tapi nggak sebanyak itu.
Gue udah kasih berkas-berkas gitu kan.
Ya karena gue masih.
Setelah diikat, tibalah kita dalam proses pewarnaan.
Daya beli yang ada di masyarakat.
Ya baik, saya sudah membaca ada aturan tersebut.